Sumpah ya, Gio.
Bucinnya lo itu keterlaluan sama Mel.
Terserah lu mau ngomong apa, gue gak peduli sih.
Mau lo bilang gue bucin kayak ke Mel.
Gue gak peduli sih.
Karena cuma gue yang tahu rasanya mencintai dalam diam.
Aduh, susah kamu sayang. Aduh.
Soalnya kan udah malam banget.
Terus aku pikir ibu udah tidur.
Ternyata ibu lagi ngerapihin belanjaan.
Kok tumben ibu belanjanya banyak banget?
Ibu tadi kan belanja.
Tapi yang ada sama relasi bosnya ibu.
Ibu malah dibayarin.
Terus dia ngambilin belanjaan tuh banyak banget.
Ibu juga bingung deh.
Oh, berarti ini namanya rezeki, Bu.
Tetep aja ibu gak enak, Put.
Tau gak tadi dia ngajakin makan di kafe.
Udah gitu dipesenin makanan banyak banget.
Habis gitu ibu diajak ke taman.
Setelah ke taman, ibu belanja, dia yang bayarin.
Bukan gak enak, Put.
Berarti kesimpulannya orang itu jatuh cinta sama ibu.
Apaan sih, Put?
Ibu tuh sama sekali gak kepikiran itu bos suka sama ibu.
Tau gak dia itu perusahaannya banyak, Put.
Mana mungkin sih dia suka sama ibu yang orang biasa kamu ya.
Ya kenapa enggak?
Orang ibu cantik banget.
Baik banget hatinya.
Terus ibu tulus, perhatian lagi sama semua orang.
Ya pantas aja kalau ada laki-laki yang jatuh cinta sama ibu.
Ibu setuju ya? Kok.
Ibu tuh cuma mau bahagiain kamu, Put.
Yang ibu pikirin sekarang.
Ibu cuma mau kerja, mau nabung.
Supaya bisa besarin anak ibu ini.
Dan kamu harus tahu.
Cuma kamu yang bikin ibu bertahan hidup.
Setelah ayah kamu gak
terus ibu kesana

Tahu. Ibu masih

ibu skalah mencobanya

Gak ada salahnya kalau ibu coba untuk buka hati ibu.
Buat seseorang yang baru.
Karena ibu pantas ngerasain cinta lagi.
Dan ibu berhak buat bahagia.
Anak ibu lagi jatuh cinta ya?
Kok ibu jadi balikin aku sih?
Ya enggak lah.
Sama siapa juga?
Senyum-senyum kan?
Kalau Pangeran, Rizky.
Ibu suruh milih sih bingung ya, Put ya.
Hatinya ke siapa?
Hah, batu bata dan es batu.
Enggak, Bu. Pusing aku mikirinnya.
Ibu aja sama bos ibu.
Aduh, aduh, aduh, pusing, pusing gua.
Aduh, susah banget.
Apalagi kalau pas dia nolak.
Dia nolak aja.
Kelihatan lembut banget.
Gimana ini, aduh.
Enggak bisa.
Aku harus bilang Mel.
Supaya dapat persetujuan dari dia.
Dan aku juga harus mengutarakan hati aku sama dia.
Gak kuat lagi, Bu Nawang.
Aku harus jujur sama kamu, Bu Nawang.
Akhirnya Gio dateng juga.
Kok lo malah ada di sini?
Bukannya lo bilang sama gue kalau Mel mau nemuin gue di sini.
Sejujurnya yang mau ketemu sama lo itu gue.
Tapi kalau gue jujur kayak gitu lo gak mungkin nyamperin ke sini kan?
Ini pasti ice cream homemade yang enak banget itu kan?
Enak banget tau.
Waktu itu gue nyobain juga.
Ya sedikit sih.
Tahu aja sih gue suka yang berries-berries gitu.
Lu nemuin gue di sini ada keperluan apa?
Jadi ini yang bikin tuh siapa sih sebenarnya?
Karena gue nagih banget deh.
Gimana kita bisa jualan ini bareng?
Ya gak sih?
Zaman sekarang itu lagi nge-trend.
Orang itu sell stuff ya yang homemade gitu.
bisa untung banyak banget
Kalau lo emang pengen ketemu sama gue.
Karena gue pikir gue bakal ketemu Mel malam ini.
Tunggu.
Apalagi sih, Syah?
Mau sebetapa berat lo usaha untuk dapetin Mel.
Itu semua akan sia-sia.
Untuk nerima orang baru di hati lo.
Gak gampang buat gue supaya lupain rasa suka gue ke Mel.
Sekalipun Mel gak bisa ngebalas rasa suka gue.
Bukan berarti gue mau ngebuka hati untuk cewek baru, Sya.
Mel itu cinta matinya sama pangeran, lo mau sampai kapan di PHP-in dia?
Dan lo jangan kayak geeran kalau mau diajak ngobrol sama dia.
Karena dia cuman gak mau kehilangan fans dan cinta dari orang.
Sekarang gue tanya sama lo.
Sejak kapan lo bersahabat sama Mel?
Dari hari pertama kita ketemu di kampus ini.
Dan apa lo tahu?
Sejak kapan gue suka sama Mel?
Sejak gue SMP.
Jadi gue jelas lebih tahu Mel daripada lu.
Dan gue mohon sama lo.
Sumpah ya, Gio.
Bucinnya lo itu keterlaluan sama Mel.
Terserah lu mau ngomong apa, gue gak peduli sih.
Mau lo bilang gue bucin kayak ke Mel.
Mau lu bilang gue korban PHP-nya Mel sekalipun.
Gue gak peduli, Sya.
Gue yang tahu rasanya mencintai dalam diam.
Jadi tolong ngerti, Shell.

nih taruh di fejun
kalau gua kena kaburye
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.